Kok malah tambah nangis sih?
Ya. Mana senyumnya?
Itu manyun namanya senyum.
Itu kan enak.
Nanti kalau nangis.
Udah, jangan nangis lagi ya.
Tapi kenapa kamu nuduh papa seperti itu?
Kan bisa aja orang lain yang lakuin.
Iya, betul, Dok.
Gimana keadaan Putri?
Putri kehilangan banyak darah.
Dia harus diberi transfusi secepatnya.
Kami kekurangan golongan darah yang sama.
Dokter, pakai darah saya, dokter.
Dan beliau papanya.
Golongan darah A.
Harus golongan darah yang sama.
Golongan darah Putri O.
Golongan darah saya AB lagi.
Mau gak mau kita harus nunggu ibunya Putri datang.
Karena cuma ibunya Putri yang bisa nyelamatin Putri.
putri budi bener jalan bener
Ini semua gara-gara Dewa.
Putri nyaris aja meninggal, Mas.
Untung aja Mike datang.
Tante jangan asal nuduh dong, Tante.
Dewa tuh udah nolong Putri.
Sekarang Putri butuh golongan darah Tante.
Maaf, golongan darah ibu apa?
Golongan darah saya.
Golongan darah saya ya B lah.
Golongan darah Tante B.
golongan darah papa a
A.
Tapi Putri O.
Bukannya golongan tante atau papa.
Itu ada yang ngikutin Putri?
Yes bingits kalau sampai ketahuan.
Sebenarnya tante belum tahu kan.
Golongan darah tante itu apa.
Makanya tante tuh ngaku-ngaku kalau misalkan golongan darah tante tuh.
Kamu benar.
Gak tahu kalau golongan darah tante itu apa gitu.
Ya udah gini aja, kalau gitu sekarang kamu saya temenin ya.
Buat cek darah buat Putri.
Apa Putri bukan anak tante atau papa?

Ke mana lu? Hah? Gue mau jenguk Putri. Minggir lo.
Apaan sih ini?
Ini tuh rumah sakit tau gak?
Yang ada kalian tuh ganggu pasien di sini.
Tapi bukan berarti gue ngalah.
Lo tunggu di depan.
Jangan sampai tuh orang masuk di sini.
Oke, serahin aja sama gue.
Gue akan ngerjain bokap lo lagi.
Lu tunggu juga. Tante Sofia sama papa lagi donor darah.
bapak seharusnya nyuruh

Merasa bersalah sama lo. Semua itu salah gue, Dewa.
Gue khawatir sama lo, Dewa.
Baru kali ini ada orang begitu perhatian sama gue.
Sampai ngorbanin dirinya sendiri buat gue.
Gue minta maaf gara-gara gue ngebentak lu terlalu keras.
Sama nangis sih?
Lu tuh jelek kalau nangis.
Ya. Mana senyumnya?
Itu manyun namanya senyum.
Itu kan enak.
Nanti kalau nangis keras-keras.
Udah, jangan nangis lagi ya.
Yang berusaha meracuni papa itu.
Lebih baik kamu gak usah ikut campur dalam masalah ini, sayang.
Aduh, ya ampun, aku tuh.
Bukannya ikut campur.
Tapi kalau papa nuduh tanpa bukti.
Itu namanya fitnah.
Kalau Papa diserang balik gimana?
Aku ada buktinya.
Apa ini? Itu bukti.
pujannya ke anak ya
Lemah otot. Yang
dan bah ofta
bent tempat mane